Pada Senin kemarin dalam sidang putusan.
Hakim memvonis Ferdy Sambo dengan hukuman mati.
Sedangkan Putri Candrawati divonis hukuman 20 tahun penjara.
Dan hari ini saya akan mencari beberapa tanggapan masyarakat.
Apakah vonis yang dijatuhkan hakim sudah tepat atau belum?
Berikut tanggapan masyarakat.
Boleh kita wawancara sebentar terkait masalah Sambo kemarin?
Putusan hakim seperti apa tanggapannya?
Oh, saya buru-buru, Mas.
Boleh kita wawancara sebentar nggak?
Saya buru-buru ya, Mas ya.
Oh, oke. Gak mau lagi ternyata.
Halo, pagi Bu. Sebentar.
Aku boleh wawancara sebentar?
Sebelumnya ikutin kasus Sambo nggak?
Mau nggak begitu, hanya hasilnya aja.
Oke, hasilnya kemarin tapi udah update belum?
Yang kemarin itu kan yang itu ya?
Ini ada yang pendukung, ada yang mendukung.
Ya, terkait putusan kemarin kan Sambo itu kan divonis hukuman mati.
Sedangkan Putri Candrawathi itu kan 20 tahun.
Nah, itu tanggapan dari Bapak seperti apa?
Sudah tepatkah atau misalkan terlalu berat.
Kayaknya keringanan nih.
Ya kalau saya sih sebetulnya apa kebalik, mestinya yang satunya yang seumur hidup, satu 20 tahun.
Untuk hasil yang kemarin ya, itu sudah keputusan dari hakim.
Jadi kita sebagai orang awam ya yang terbaiklah apa yang sudah ditentukan sama hakim.
Saya sudah layak ya, karena kalau untuk Pak Ferdy Sambo sendiri kan dia kan juga nyangkut institusi polisi ya.
Kalau yang Sambo sih udah tepat ya.
Kalau menurut aku karena kan dihukum mati ya sesuai dan setimpal.
Kalau untuk Putri Candrawathi mungkin juga udah ya 20 tahun.
Tepat kalau kata aku.
Dia cocok dihukum mati, Mas, sesuai dengan perbuatannya.